PT Jasa Marga kembali menetapkan tarif baru untuk dua ruas tol di Jawa Barat.
Pertanggal 15 Februari 2018.
Tepat pukul 00, dua ruas tol Padaleunyi dan Cipularang naik sebesar Rp500.
PT Jasa Marga memberlakukan tarif tol baru.
Dalam keterangannya di kantor pusat Jasa Marga,
Kenaikan ini mengacu pada keputusan Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
PUPR tentang penyesuaian tarif tol setiap 2 tahun sekali.
Karena itu, kenaikan tarif di dua ruas tol tersebut sebesar Rp500 untuk golongan 1.
Namun kenaikan tersebut tidak terjadi di gerbang-gerbang tol pendek.
Itu ruas Cipularang dan Padaleunyi akan ada kenaikan tarif.
Kenaikan tarif rutin yaitu sesuai dengan peraturan yang berlaku.
Sesuai dengan Undang-Undang Nomor 38 Tahun 2004, Pasal 48 ayat 3 tentang jalan tol.
Yang juga dijelaskan di peraturan pemerintahnya.
Kenaikan tarif tol mulai berlaku pada 15 Februari.
PT Jasa Marga juga.
Berupaya untuk memperbaiki dan meningkatkan penambahan jalur.
Peningkatan kapasitas, dan layanan transaksi.
F. Rizal, Jakarta.